Udah, ayo kita pergi.
Sekarang mungkin gue kalah, tapi setelah ini.
Gak akan pernah gue biarin seorang pun melakukan ini ke gue.
Lepasin ah.
Lo ngapain sih kasar kayak gitu?
Dia sampai digebukin kayak gitu.
Denger ya, gue gak terima lu dikerjain sama dia.
Andi sangat beruntung punya pacar yang sayang sama dia.
Tidak seperti gua yang banyak teman cewek.
Tapi gak ada satupun yang serak di hati.
Dan dulu, gue cinta mati sama Karin.
Yuk kita lanjut syuting lagi.
Riri, aku pinjem Harisnya ya.
Riri diteleponin gak diangkat dari tadi.
Coba sekali lagi.
Gue telepon lagi ya.
Tumben mereka cuma berdua.
Mana sih Riri?
Oke, jadi di segmen 3 kamu tinggal.
Kita mau mulai syuting lagi, Mbak.
Oke, kita masuk ke segmen 2 ya.
Diangkat.
Coba speaker, speaker.
Gue pengen denger.
Di studio tempat Haris kerja.
Lo di sana? Panjang ceritanya. Nanti gue.
Ketemu aja ya. Lo bisa nggak absenin gue hari ini? Soalnya kayaknya gue nggak bisa ngampus. Ya udah deh, oke. Van, gue aneh.
Oh, si Riri lagi berduaan sama Haris.
Ini kesempatan gua buat foto.
Tadi mereka bilang si Riri lagi di tempat syutingnya Haris.
Aduh, obengnya kegedean lagi nih.
Gue cari yang lain deh.
Kamu tuh emang jago banget ya bawain acaranya.
Pantes aja sekarang kamu jadi pembawa acara terkenal dan paling mahal.
Ah.
Gue pulang dulu ya.
Emangnya kamu gak kangen sama aku?
Dulu kamu memohon-mohon mengharap cintaku, Haris.
Tapi sekarang kamu seperti udah gak peduli sama aku.
Aku pasti bisa membuat keadaan berbalik seperti dulu.
Saat kamu bertekuk lutut dan mengharapkan cintaku.
Riri ke mana ya?
Dia belum tahu keadaannya Andi, jadi nggak mungkin dia.
Haris, tolongin aku. Aku kekunci.
Kok bisa kekunci di dalam?
Tolongin aku, ini banyak kecoa di sini.
Kamu awas, Ri. Biar aku dobraknya pintunya.
Kayaknya mereka sengaja deh.
Di mana-mana pamer kemesraan.
Maaf ya, nggak bermaksud.
Lagian lo kenapa bisa kekunci di kamar mandi sih?
Gak tahu, tiba-tiba kekunci aja.
Riri beneran sama Haris.
Lihat aja apa yang akan terjadi kalau Andi tahu semua ini.
kok ada dia disini

Lu dari tadi bikin gara-gara kan lo?
Haris, lo ngapain sih?
Ini orang udah kasih pelajaran nih.
Kok lu nonjok gua?
Gue salah apa sama lu?
Karena udah ke gap sama gua.
Lagi berduaan sama pacar adek lu.
Yang posisinya adik lo tuh lagi di Amerika berobat.
Kalau adik lo tahu.
Dia pasti bakal mati.
Ya udah. Ayo.
tapi setelah ini
Sekarang mungkin gue.
Kalah. Tapi setelah ini,
Gak akan pernah gue biarin seorang pun melakukan ini ke gue.
Gue.
aku akan menanginmu
Dia sampai digebukin kayak gitu.